Dan kini kita kembali ke Jakarta.
Gubernur DKI Jakarta Jarod Saiful Hidayat bersama keluarga dan juga jajaran pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Melakukan open house di kawasan Balai Kota, Jakarta Pusat.
Tradisi open house di Balai Kota ini merupakan warisan dari Presiden Joko Widodo.
Saat menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Selain menggelar open house singkat, Jarod dan keluarga juga akan mengunjungi rumah mantan Gubernur DKI Jakarta.
Seperti Suryadi Sudirja dan juga Fauzi Bowo.
Kami ini kan selalu mengunjungi gubernur-gubernur Jakarta sebelumnya.
Karena yang paling sepuh itu Pak Suryadi Sudirja.
Saya udah janji sama beliau mau hadir.
Ya, Pak Suryadi pasti paham karena setiap tahun saya ke sana.
Termasuk ke Bang Yos, tapi Bang Yos tidak ketemu di sini.
Kemudian Pak Foke, tapi saya nggak tahu.
Kita cari tahu apakah Pak Boga dicek atau.
Artinya silaturahim ini harus kita bangun terus-menerus.
Karena Jakarta itu kan tidak bisa kita pandang hanya sepotong-sepotong.
Selain Gubernur Jakarta, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo juga mengadakan open house di Istana Negara.
Dan untuk mengetahui suasana seperti apa open house di Istana Negara dan juga Balai Kota,
Kita sudah terhubung dengan Nesya Megawati di Istana dan juga Fitriah Sungkar.
Di Balai Kota.
Namun kita ke istana terlebih dahulu.
Selamat siang, Nesya.
Nesya, siapa saja kira-kira menteri atau pejabat lain
Dan apakah memang warga biasa sudah diizinkan untuk masuk ke Istana Negara?
Untuk bersilaturahmi dengan Presiden Joko Widodo?
Memang tadi sejumlah menteri, kabinet kerja dan juga kepala tinggi negara.
Sudah bersama ataupun menghadiri open house di Istana Negara.
Tadi ada Menlu Retno Marsudi.
Lalu kemudian juga.
Ada Ketua DPR Setia Novanto yang juga hadir dalam acara open house di Istana Negara.
Tadi warga juga memang waktunya sangat terbatas, Alfian.
Warga tadi sekitar pukul jam 11.10 atau pukul 10.30.
Meskipun sudah berada di dalam kawasan Istana Negara ataupun kawasan istana.
Karena sudah melewati waktu yang disediakan hanya pukul 11 siang tadi.
Sehingga warga yang saat ini berada di daerah ataupun saya bisa menunjukkan Alfian, ini adalah
Warga masyarakat yang di antara memang banyak sekali warga yang juga tidak mendapatkan kesempatan.
Untuk bersalaman dengan Presiden Joko Widodo karena terbatasnya waktu.
Tetapi mereka ataupun warga masih diberi kesempatan untuk menyantap hidangan di dalam Istana Negara.
Kalau ini adalah sekitar atau selasar Alfian di Wisma Negara.
Yang pada hari-hari biasa sangat steril pada di hari-hari biasa.

Dan antara warga meskipun di antaranya tidak bisa.
Bersalaman dengan Presiden Joko Widodo meskipun juga tadi sudah mengantri.
Tetapi masih diberi waktu untuk menyantap hidangan di kawasan Wisma Negara.
Dan nantinya ketika keluar bisa warga mendapatkan sembako.
Memang Alfian, ini berbeda ketika pada saat Presiden Joko Widodo open house di Istana Yogyakarta.
Dan saat ini strict di sini pada pukul 11 sudah, walaupun banyak yang mengantri.
Sehingga banyak di antara warga yang juga.
Sebenarnya sedikit kecewa tidak bersalaman dengan sang presiden meskipun sudah mengantre.
Karena begitu banyaknya orang, begitu banyaknya pimpinan lembaga negara.
Maupun menteri maupun juga warga lainnya yang tadi dari pukul
Kira-kira pukul 8, Alfian, warga sudah mengantre dan sebagian di antaranya
Kalau bahasa warga di sini tadi, kloter pertama mendapatkan kesempatan bersalaman.
Dengan Presiden Joko Widodo dan juga Wakil Presiden Yusuf Kala.
Tentunya bersama juga dengan.
Ibu Iriana Joko Widodo dan juga Ibu Mufidah Kala.
Yang menarik adalah tadi juga ada para
Kalau kita menyambut pada saat pilkada tadi juga ada Anies ataupun gubernur terpilih.
Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno.
Begitupun juga hadir yakni salah satu ataupun yang kemarin ikut dalam pertarungan Pilkada DKI Jakarta.
Yakni Agus Harimurti Yudhoyono bersama juga dengan ada adiknya Ibas juga.
Open house ataupun bersilaturahmi bersama dengan Presiden Joko Widodo dan juga Wakil Presiden Yusuf Kala.
Ini suasananya seperti ini, Alfian.
Dan ini memang pertama kalinya Presiden Joko Widodo membuka ataupun membuat acara open house.
Di Istana Negara ataupun di Jakarta.
Karena pada saat 2 tahun yang lalu di Aceh, lalu kemudian tahun lalu di Aceh.
Lalu kemudian diikuti di Padang dan saat ini di Jakarta.
Saat ini Presiden Joko Widodo dan juga Ibu Iriana.
Joko Widodo, lalu kemudian Wakil Presiden Yusuf Kala dan juga Ibu Mufidah Kala juga sudah meninggalkan Istana Negara.
Tetapi sejauh ini kami belum mengetahui lebih lanjut apa agenda selanjutnya.
Dari kegiatan Presiden Joko Widodo dan juga Ibu Negara, Ibu Iriana Joko Widodo.
Ya baik, terima kasih Nesya Megawati atas informasi Anda dari Istana Negara Jakarta.